Sementara itu, Wali Kota Solo Gibran Rakabuming menyebut gugatan terkait syarat capres-cawapres yang dikabulkan MK bukan hanya untuk dirinya saja.
Menurut Gibran, banyak kepala daerah di Indonesia yang berusia di bawah 40 tahun dan berpotensi maju sebagai cawapres.
Di antaranya Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak, Wali Kota Medan Bobby Nasution, Bupati Trenggalek Muhammad Nur Arifin, dan lainnya.
Gibran juga kembali menegaskan dirinya saat ini tidak terlalu berambisi untuk menjadi cawapres dan mengaku masih banyak pekerjaan rumah di kota Solo yang belum terselesaikan. Mas, dengan putusan MK kemarin kan Mas Gibran jadi punya peluang nih, Mas, untuk cawapres. Nanti kalau ditawar. Yang punya saya santai saja kok ya. Jangan fokus ke saya saja, itu loh tadi saya sebutkan bupati-bupati, wali kota kan banyak banget.
Harus menyelesaikan kerjaan yang ada di sini dulu. Nggih.
Tunggu pertemuan saya besok dengan para pimpinan partai P3.